oh tuhan berhati hati
Beginilah aktivitas Kompol Sutiono saat memulasarakan jenazah pasien COVID-19.
Tak jarang, Sutiono dan timnya mensolatkan jenazah COVID-19 sendiri.
Lantaran tak ada yang berani mensolatkan.
Hingga saat ini, lebih dari 70 jenazah COVID-19 yang sudah ia makamkan.
Tak hanya siang hari.
Pemakaman jenazah COVID-19 ini pun sering dilakukan saat dini hari.
Untuk melepas lelah, Sutiono dan tim terkadang terpaksa tidur di atas pusara maupun di kamar mayat.
Selama masa pandemi, sudah hampir 3 bulan Sutiono tak pulang ke rumah.
Untuk mengobati rasa rindu kepada keluarganya yang berada di luar kota.
Ia berkomunikasi melalui panggilan video.
Stiono mengaku pernah diprotes oleh putri bungsunya karena tak pernah pulang.
Kasian sekali dalam memakamkan jenazah COVID ini.
Sama sekali kayaknya teman itu hilang gitu.
Saudara itu ke mana juga.
Kadang-kadang kami hanya dengan tim kami.
Bahkan kadang-kadang kalau sudah tengah malam sampai hampir pagi.
Kita mencari yang mendoakan saja kadang-kadang susah sekali.
Itulah yang mendorong saya.
Mending saya tetap di Malang membantu masyarakat yang kesusahan daripada saya harus pulang.
Kapolri Jenderal Polisi Idam Aziz mengapresiasi kerja kemanusiaan Polresta Malang Kota.
Yang memakamkan 70 jenazah COVID-19.
Kapolri menyampaikan langsung dukungannya melalui video call.
Di sela-sela kunjungan kerja di Sulawesi Selatan.
Siap. Kompol, Jenderal. Kompol. Siap. Anggota apa? Kasat Intel Polresta Malang Kota, Jenderal. Kasat Intel Polresta Malang Kota, iya.
Fasilitasi ya. Siap, Jenderal. Salam teman yang lain ya. Mana Kapolresnya? Siap, Jenderal.
Siang, Jenderal. Mohon izin perintah.
Jenderal. Nah, saya udah dapat laporan dari Pak Kapolda, nanti silakan didata itu Ya, di apa-apa yang mau diberikan rewardnya nanti Pak Kapolda biar nanti lapor ke ini. Siap. Siap. Saya juga bawa Karobinkar ini. Siap, Jenderal, dilaksanakan, Jenderal. Apa yang mau job atau apa ya? Siap. Oke ya. Siap.
Dilaksanakan, Jenderal. Siap. Terima kasih banyak, Jenderal. Assalamualaikum, Jenderal. Sebanyak
nanti dari tim kamu nanti laporkan polres kapolres laporkan polda ya
Penghargaan dari Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Nana Sujana atas dedikasinya.
Batas tugas dan tanggung.
Tersebut mulai dari memperoleh kesempatan melanjutkan.
Pendidikan Kepolisian hingga diberangkatkan.
Diberangkatkan menunaikan ibadah umroh ke Tanah Suci Mekah. Irjen Pol.
Nana Sujana menilai tugas.

Secara sukarela bergabung bersama.
Tim sus pemulasaran jenazah.
COVID-19 sangat layak.
Karena mereka melaksanakan tugasnya.
Kelas melebihi batas yang